Itu hanya burung hantu.
Dia nggak akan makan kita kok.
Yang ada mungkin malah kau makan burung hantu itu.
Sakti, tapi kan banyak yang bilang kalau ada burung hantu di sekitar kita.
Pasti ada makhluk halus juga.
Kok ini kenapa sih, Riz?
Kau berpikir yang positif sajalah.
Burung hantu tuh kan makhluk nokturnal.
Jadi wajar kalau mereka beraktivitas.
Ayah kita pasti membutuhkan bantuan.
Perasaanku gak enak.
Alam gak bisa diam sini, kek. Aduh kalian.
Stop.

Ayah kita bahaya. Gak bisa, bahaya.
Kehilangan ayah, Kek.
Kita tidak boleh menyerah.
Kita harus bisa keluar dari tempat ini.
Lakukan sesuatu kepada
Lang, keluarlah, Lang.
Kita singkirkan batu-batuan ini secara manual saja.
Hanya dengan tenaga dalam.
Kita baru bisa membuka pintu itu.
Ayo, kita gabungkan kekuatan kita bertiga.
Kek, apa yang harus kita lakuin, Kek?
Apa yang terjadi? Aku gak mau ditinggalin sama ayahku, kek.
Ayo Ki Maung lakukan sesuatu.
Kita berhasil, Gubara.
Kita berhasil keluar, Nyai.
Istana yang penuh jebakan itu.
Ya baik-baik aja kok.
Anakku, kau belum menjadi yatim.
Kami tidak dapat menemukan Karina.
Dan istana Hang Cinda sudah hancur.
Yakin Hang Cina telah memindahkan.

Sebaiknya sekarang ini kita istirahat.
Pulihkan tenaga kita.
Besok kita lanjutkan pencarian.
Sebaiknya kita pulang ke hutan kayu lima.
Kita istirahat di sana.
Kasihan juga anak-anak itu.
Lo di mana sih, Kay?
Kok teriak saja lah.
Mana mungkin ada yang dengar kalau kau bergumam seperti itu.
Tapi Sakti, kalau misalnya aku teriak,
Ntar orang-orang jahat pada datang sini gimana?
Sudah, kita bilang saja ke mereka kita sedang mencari teman kita.
Kamu gimana sih?
Mana mungkin mereka mau bantu kita, aneh-aneh aja deh.
Yo, siapa tahu kan.
Sakti, kamu tuh bener-bener sama ya sama Kay.
Mana mungkin orang jahat tiba-tiba bisa berubah jadi malaikat.
Aneh-aneh aja deh.
Itu Sakti, itu.
Risa, kau tenang saja lah.
Itu hanya burung hantu.
Dia nggak akan makan kita kok.
Yang ada mungkin malah kau makan burung hantu itu.
Sakti, tapi kan banyak yang bilang kalau ada burung hantu di sekitar kita pasti ada makhluk halus juga.
Kok ini kenapa sih, Riz?
Kau berpikir yang positif sajalah.
Burung hantu tuh kan makhluk nokturnal.
Jadi wajar kalau mereka beraktivitas di malam hari.
Kau nggak usah parno seperti itulah.
Itu apa lagi?
Itu apa lagi, Sakti? Ada kayak mata gitu.
Itu kucing hutan.
Kau tenang saja lah, Riz.
Ko buka mata ko.
Kalau kau seperti ini terus, yang ada saya sebutkan satu-satu hewan yang ada di Siko.
Lebih baik sekarang kau gunakan teriakan kau itu untuk mencari.
Kay, Alina, dan Alam.
Pi, aku boleh pegang tangan kamu kan?
Aku takut banget.
Saya tinggalkan kau lah.
Sakti, Sakti, Sakti, tolong jangan.
Sakti, jangan tinggalin gue sendiri di sini dong.
Yaudah kita pulang aja yuk.
Hutannya horor banget nih.
Ya, kita pulang ya.
Mending kita lanjut pencarian kita besok pagi.
Kau tenang dulu lah, kau tenang dulu.
Kau berpikir dengan jernih.
Kita sudah sampai di Siko jalan sejauh ini untuk mencari Kay, Alina, dan Alam.
Kalau kita menyerah sekarang, semua itu sia-sia.
Kita ikuti anak muda itu, Lepe Karat.
Waktu di hutan Kumayan, aku meyakini.
Kalau dia itu adalah turunan Inyek.
Walaupun aroma inyek yang aku cium sangat tipis.
Lantas bagaimana, Datuk?
Aku mendapatkan keanehan.
Tiba-tiba aroma ini itu menghilang.
Mungkin yang tercium oleh kita di hutan Kumayan itu adalah
Aroma Inye, Alina, Sekar, dan juga Putra Datuk.
Bukan pemuda itu.
Tidak lebih karat.
Aku masih meyakini.
Kalau dia itu adalah keturunan Inyek.
Kau tetap di sini.
Aku akan dekati dia.
sakti itu siapa lagi
Kau tenang dulu, Riz.
Sepertinya saya kenal tuh orang.
Maaf, anak muda.
Apa yang sedang kalian lakukan di sini?
Begini, Kek. Kito sedang mencari ketiga sahabat kito.
Maafkan, bolehkah aku menyentuh tubuhmu sebentar?